Kanker merupakan salah satu penyakit mematikan yang paling ditakuti.
Selain kanker payudara, kanker serviks, kanker yang ditakuti adalah kanker otak.
Kanker otak adalah pertumbuhan sel tidak normal atau tumor pada otak yang bersifat ganas.
Meski tergolong jarang, kanker otak bisa terjadi pada semua umur.
Menurut data WHO pada tahun 2018, kasus kanker baru di Indonesia hampir mencapai 350 ribu.
Kanker otak berada di urutan ke-10 sebagai penyakit kanker yang paling sering menyebabkan kematian di tanah air.
Lalu bagaimana tanda-tanda atau gejala serta penyebab kanker otak agar bisa Anda ketahui?
Berikut ulasan anchor CNN Indonesia Heranov Al-Bashir.
Sakit kepala merupakan keluhan yang bisa dialami oleh siapa saja.
Hal itu disebabkan oleh berbagai karakteristik.
Mulai dari lokasi.
Hingga sifat nyeri yang berbeda satu sama lain.
Nah, sakit kepala juga disebabkan oleh berbagai hal.
Secara garis besarnya diklarifikasikan menjadi organik dan fungsional.
Sakit kepala fungsional disebabkan oleh adanya kelainan dari fungsi tanpa disertai adanya kelainan dari anatomis.
Misalnya nih, migrain, sakit kepala kronis, sakit kepala klaster.
Nah, ketiganya ini nih tentunya pernah kan Anda alami?
Sementara sakit kepala yang dikatakan organik jika terdapat kelainan anatomis yang menyebabkan adanya sinusitis.
Benturan kepada kepala, pendarahan dalam kepala, infeksi otak, atau kanker otak.
Perlu diperhatikan nih, tidak semua sakit kepala disebabkan oleh kanker otak.
Sakit kepala karena kanker otak biasanya bersifat kronis, semakin lama semakin memberat.
seiring dengan pertambahan ukuran dari tumor.
Ini dia nih gejala kanker otak yang perlu Anda ketahui.
Kejang, penurunan kesadaran, mual dan muntah, gangguan penglihatan, kelumpuhan pada satu sisi, hingga gangguan bicara dan menelan.
Jika Anda masuk dalam kategori gejala kanker otak tadi, periksa deh ke dokter.
Jika positif kanker otak, biasanya teknik pengobatannya itu adalah pembedahan dan juga radioterapi.
Pada prinsipnya.
Operasi, diambil dulu jaringannya, kita tahu jenisnya, habis itu baru dilanjutkan modalitas yang lain.
Apa perlu disinar atau radioterapi atau kemoterapi.
Kalau yang jinak, ukurannya masih kecil, biasanya sih harapannya bagus.
Bisa diambil total.
Tapi kalau yang ketahuannya udah terlanjur besar dan itu memang jenis yang ganas, biasanya agak susah.
Namun, Anda tak perlu buru-buru panik bila mengalami sakit kepala.
Karena tidak semua sakit kepala disebabkan oleh kanker otak.
Namun, tak ada salahnya jika Anda memeriksakan diri lebih lanjut ke dokter.
Apalagi jika mengalami sakit kepala yang berulang disertai dengan gejala-gejala lain. Hernov Al-Bashir, Fordanto Bibantoro, Wahyu Ramadan, Windri Hawadis, CNN Indonesia.